Jasad Nenek Kasminah warga Desa Sawahan, Kecamatan Lengkong,
Ditemukan Paidi, salah seorang warga yang sedang mengairi sawahnya.
Paidi sempat berusaha memadamkan api yang membakar kebun bambu.
Ia menemukan korban dalam kondisi tertelungkup setelah olah TKP.
Polisi mengevakuasi jasad korban ke kamar jenazah Rumah Sakit Bhayangkara Nganjuk.
Untuk dilakukan otopsi.
Penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan kepolisian sektor Lengkong.
Saksi menjelaskan bahwa pada saat saksi bermaksud untuk memadamkan api.
Yang sudah mulai kecil kobarannya, dia melihat Mbak Sena sudah dalam keadaan.
Meninggal dunia di TKP.